Afif, aku sudah melihat kamu menghancurkan hidup kamu sendiri, Afif.
Dan barusan aku dari rumah sakit.
Tapi ternyata kamu udah pergi mengantarkan Tiara pulang.
Dan barusan, perbuatan kamu itu hanya akan menghancurkan hidup kamu lagi, Afif.
Itu sama saja dengan bunuh diri, Viv.
Kamu gak usah ngurus urusan aku.
Kamu tahu alasan aku.
Sebaiknya kamu urus sendiri diri kamu.
Di sini sepi ya.
Yang aku tahu biasanya di sini rame loh.
Aku udah booking satu tempat ini.
Jadi cuma kita berdua yang ada di sini.
Bella booking tempat ini hanya untuk aku dan dia.
Kalau semalam aku nggak.
Mungkin ini yang akan membuat aku bahagia.
Tapi aku tahu.
Sebenarnya kamu hanya berusaha untuk bahagia.
Kamu pura-pura melupakan masa lalu kamu untuk bersama aku.
Aku tetap akan merasa bahagia.
Minta menunya ya. Silakan Mbak mau pesan apa? Kamu dulu.
enggak kan mbak mau pesan apa
Apa?
Aku samain sama kamu aja boleh nggak?
Kita pesan minumnya aja dulu ya, Mbak.

Mampir dulu boleh nggak?
Iya, bentaran doang.
Kamu yakin mau makan di kafe itu setelah
Enggak sih, bukan makan. Aku cuma pengen es krimnya aja.
Udah gak apa-apa, aku kan dokter, jadi aku tahu.
Bu Dokter yang tahu segalanya.
Tapi anehnya kok bu dokternya kayak anak kecil, sukanya es krim.
Ya habis gimana, aku lagi pengen es krim.
Oke deh, tapi nanti es krimnya di take away aja ya.
Jadi kamu tunggu aja di mobil, nanti aku beliin. Oke?
Mbak, es krimnya dua ya.
Kok sepi ya?
Iya mas, kafenya di booking sama pasangan suami istri, makanya sepi deh.
Oh gitu. Romantis ya? Iya.
Afif beli es krim. Berarti dia datang ke sini sama Syifa.
Ya ampun, Tiara ini apa-apaan sih?
Aku pengen aja ngeliat kamu kayak badut.
Kalau kayak badut itu gini nih.
Kenapa puas? Puas udah ketawain aku.
Kita pulang yuk.
Minuman kita kan baru datang. Kita minum aja dulu yuk.
Ada meeting dadakan di kantor.
muin kan di kantor
Kita atur supaya kita bisa punya waktu berdua kayak begini.
Di booking sama.
Pasangan suami istri, makanya sepi deh.
Gitu aku pulang ya. Afif, kamu janji dulu sama aku, Fif. Kamu gak bakal ninggalin aku kan?
Aku nggak akan ninggalin kamu. Afif, coba ulangin sekali lagi.
Gak akan ninggalin kamu. Afif, kamu janji seminggu lagi kamu bakal nikahin aku. Iya.
Pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gavin.
Afif, aku sudah melihat kamu menghancurkan hidup kamu sendiri, Afif. Dan barusan aku dari
Rumah sakit. Tapi ternyata kamu udah pergi mengantarkan Tiara pulang. Dan barusan perbuatan
Kamu itu hanya akan menghancurkan hidup kamu lagi, Afif. Itu sama saja dengan bunuh diri.
Viv, kamu nggak usah ngurus urusan aku. Kamu tahu alasan aku. Sebaiknya kamu urus sendiri diri kamu.
Apa yang telah kamu lakukan,
Kamu telah berjanji kepada Tiara kalau kamu ingin menikahi dia. Itu merupakan kesalahan yang sangat besar, Raffi.
Janji kamu itu lebih buruk daripada kamu berbohong, Afif.
Kalau kamu nggak bisa tepati janji kamu, itu hanya memberikan harapan palsu kepada Tiara.
Dan Tiara.
afif dan tiara
Selama ini Tiara telah memperdayai kamu, Afif.
Dia akan terus melakukannya, memperdayai emosi kamu.
Dalam hatinya Tiara.
Dia tahu kalau kamu masih mencintai Bella.
Dan dia juga tahu, apa pun yang kamu lakukan terhadap dia, itu sebagai balas. Karena kamu telah menyelamatkan dia dari bunuh diri.
Dengan kamu menyalahkan aku.
Itu sama saja dengan kamu masih mencintai Bella.
Kamu gak mungkin bisa menepati janji kamu terhadap Tiara.
Gak akan mungkin.
Kalau kamu ingin menikahi Tiara.
Apa yang terjadi sama mereka?
Gavin mau bawa Afif ke mana?